Saya ingatkan bahwa sebenarnya pekerjaan kita baru mulai.
Jadi kita walaupun belum, kita masih menunggu pengalihan, ya, proses peralihan.
Dan Oktober insya Allah kita akan benar-benar menerima mandat atau melaksanakan mandat tersebut.
Kesempatan ini saya bersama tim, bersama anggota, bersama rekan-rekan Koalisi Indonesia Maju.
Bekerja sama sangat erat dengan pemerintah.
Jadi seolah bisa dikatakan nanti sebenarnya tidak ada masa transisi yang kaku.
Tapi sudah merupakan suatu, bisa saya ibaratkan sebagai penerusan ataupun pemberian tongkat estafet.
Jadi saat-saat sekarang adalah kita dalam tahap.
Memahami semua masalah-masalah bangsa.
Masalah energi, masalah pangan, masalah hilirisasi, masalah pengentasan kemiskinan.
Masalah mitigasi terhadap perubahan iklim, dan masalah-masalah lain semuanya.
Di mana saya merasa sangat dibantu oleh kawan-kawan Koalisi Indonesia Maju.
Di mana PAN mengambil peran yang sangat besar.
Terima kasih Pak Prabowo, Presiden terpilih.
Jadi saudara, kemarin saya matur ke Pak Prabowo.
Pak, apakah Bapak berkenan buka bareng di kantor PAN?
Karena orang-orang PAN itu, Pak, masih belum yakin Bapak ini jadi presiden sekarang.
Karena dua kali dulu jadi, nggak jadi lagi.
Sampai tadi Bapak datang semua nggak tepuk tangan, terkesima.
Nah, baru apa namanya?
Kawan-kawan menyadari memang benar kali ini kita sudah menang ya.
Terpilih Pak Prabowo mendapat mandat.
Itulah kira-kira saudara-saudara, oleh karenanya kami minta maaf.
Kalau persiapannya kurang dan juga tidak mengundang teman-teman yang lain.
Dan juga tidak memberitahu teman-teman menteri yang lain.
Karena memang spontan ya.
Pak Prabowo juga langsung spontan siap.
Sudah, alhamdulillah berjalan dengan baik.
PAN sepenuh hati, sekuat tenaga, seluruh pikiran, ya, seluruh jiwa akan mati-matian.
Karena nunggunya lama untuk menyukseskan, mendukung penuh berada di belakang Pak Prabowo.
Saya juga ingin menambahkan ucapan selamat kepada PAN yang hasil pemilunya meningkat.
Dari 44 ke 48. Dari 44 kursi.
Suaranya naik juga dari 6,8 menjadi.
7,3. Dan saya yakin juga nanti masih banyak kesempatan kerjasama.
Bersama-sama kita masih menghadapi pilkada di mana-mana.
Provinsi dan kabupaten dan kota.
Jadi perjuangan politik ini adalah panjang, tekad kita untuk memperbaiki kehidupan rakyat kita.